Tersisa lain yang ada sehingga sangat membantu perkara aku terungkap.
Meskipun untuk itu menempatkan terdakwa dalam posisi dan situasi yang sangat membahayakan jiwanya.
Mengingat terdakwa praktis berjalan sendirian.
Menimbang bahwa selanjutnya majelis telah menerima surat permohonan pengajuan amicus curiae.
Sahabat pengadilan terhadap perkara terdakwa Richard Eliezer dari berbagai pihak.
Antara lain Institute for Criminal Justice Reform, Ikatan Alumni Fakultas Hukum Universitas Trisakti,
Farida Law Office, Tim Advokasi Iluni, Tim Advokasi Iluni FHAJ.
Terakhir dari Aliansi Akademi Indonesia yang pada pokoknya menyatakan kejujuran dan keberanian.
Merupakan kunci keadilan bagi semua.
Oleh karenanya, mohon agar kejujuran terdakwa Richard Eliezer mendapat penghargaan.
Menimbang bahwa sesuai dengan pasal 5 ayat 1 Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2000.
Tentang kekuasaan kehakiman, majelis tidak akan menutup mata dan merasa mendapat tekanan.
Berkaitan dengan permohonan amicus curiae terhadap perkara terdakwa Richard Eliezer.
Sebaliknya, memandang sebagai bentuk kecintaan pada bangsa dan negara.
Khususnya dalam penegakan hukum, sehingga para pihak baik lembaga maupun aliansi.
Yang mempresentasikan harapan masyarakat luas terpanggil menyampaikan keadilan yang dirasakan.
Dan didambakan ditegakkan khususnya terhadap terdakwa Richard Eliezer.
Menimbang bahwa untuk itu berdasarkan apa yang telah dipertimbangkan.
Serta adanya kebenaran fakta penyebab meninggalnya korban Yosua telah dikepung berbagai pihak.
Yang mengakibatkan gelapnya perkara sehingga kebenaran dan keadilan nyaris muncul terbalik.
Maka kejujuran, keberanian, dan keteguhan terdakwa dengan berbagai risiko telah menyampaikan kejadian sesungguhnya.
Sehingga layak terdakwa ditetapkan sebagai saksi dan pelaku yang bekerja sama.
Justice Collaborator serta berhak mendapatkan penghargaan sebagaimana ditentukan dalam.
Pasal 10A Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2014 tentang perubahan Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2000.
Menimbang bahwa berdasarkan seluruh pertimbangan di atas dan ketika terdakwa Eliezer telah mengetahui.
Bahwa perbuatannya sangat jahat, menyadari, menyesal.

mencari kebenaran yang tidak terdakwa oleh richard eliezer dan mencari kebenaran yang tidak terdakwa oleh richard eliezer
Derajat secara nyata melangkah maju memperbaiki kesalahan, meskipun harus melewati jalan terjal, berisiko.
Demi kebenaran dan hal itu telah terdakwa Richard Eliezer tunjukkan sebagai bentuk pertobatan.
Maka menurut hemat majelis adalah adil apabila pidana yang dijatuhkan kepada terdakwa Richard.

Menimbang bahwa selanjutnya mengenai masa penangkapan dan penahanan yang telah dijalani terdakwa.
Haruslah dikurangkan dari pidana yang dijatuhkan.
Dan kemudian kepada terdakwa diperintahkan tetap berada dalam tahanan.
Terhadap barang bukti.
Sebagaimana daftar barang bukti.
Akan ditentukan dan ditetapkan dalam amar putusan.
Menimbang bahwa sebelum menjatuhkan putusan.
Perlu dipertimbangkan hal-hal yang memberatkan dan hal yang meringankan.
Hal-hal yang memberatkan.
Hubungan yang akrab dengan korban.
Tidak dihargai terdakwa.
Sehingga akhirnya korban Yosua meninggal dunia.
Hal-hal yang meringankan.
Terdakwa adalah saksi pelaku yang bekerjasama.
Terdakwa bersikap sopan di persidangan.
Terdakwa belum pernah dihukum.
Terdakwa masih muda.
Dan diharapkan mampu memperbaiki perbuatannya di kelak kemudian hari.
Terdakwa menyesali perbuatannya dan berjanji tidak akan mengulangi lagi.
Keluarga korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Telah memaafkan perbuatan terdakwa.
Dengan terbuktinya terdakwa bersalah melakukan tindak pidana.
Maka kepadanya dibebani pula membayar biaya perkara.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Pasal 5 ayat 1 Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2009 tentang Kekuasaan Kehakiman.
Pasal 10A Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2014 tentang perubahan.
Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2006 tentang Perlindungan Saksi dan Korban.
Serta ketentuan lain dari perundang-undangan yang bersangkutan.
Serta Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Menyatakan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Melakukan tindak pidana.
Turut serta melakukan pembunuhan berencana.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Menetapkan penangkapan dan lamanya masa penahanan yang telah dijalani terdakwa.
Dikurangkan sepeluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Menetapkan terdakwa sebagai saksi pelaku yang bekerja sama atau justice kolaborator.
Menyatakan barang bukti adalah sebagaimana dalam surat tuntutan jaksa penuntut umum.

Membebankan terdakwa untuk membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pada hari Jumat tanggal 10 Februari tahun 2022.
Oleh kami Wahyu Iman Santoso selaku Hakim Ketua.
Morgan Simanjuntak, Sarjana Hukum dan Alimin Sarjono.
Masing-masing sebagai hakim anggota.
Putusan mana diucapkan dalam sidang terbuka untuk umum.
Pada hari Kamis tanggal 15.
sembilan belas februari tahun dua ribu dua puluh dua
Oleh kami, hakim ketua didampingi hakim anggota tersebut.
Dan dibantu oleh Saudara Aprisno SHMH dan Okta Aprianto SHMH.
Panitera pengganti pada Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Serta dihadiri oleh Rudi Imawan dan Sarjana Hukum Magister Hukum.
Jaksa penuntut umum, terdakwa serta tim penasihat hukumnya.
Kepada jaksa penuntut umum, kepada penasihat hukum maupun terdakwa.
Saudara mempunyai hak untuk melakukan upaya hukum maupun.